Setiap negara, termasuk Indonesia, pastinya memiliki politik luar negeri.
Politik luar negeri merupakan sebuah kebijakan atau peraturan suatu negara.
Dalam mengatur hubungan dengan negara lain.
Prioritas kebijakan diplomasi luar negeri Indonesia.
Difokuskan untuk memperkuat upaya pemulihan kesehatan dan pemulihan ekonomi.
Sebagai dampak pandemi COVID-19 yang melanda sejak Maret tahun lalu.
Belakangan ini, masyarakat internasional.
Tengah menyoroti isu kemanusiaan yang tengah terjadi di Myanmar.
Warga Rohingya mendapatkan perlakuan tidak sesuai.
Dengan kemanusiaan dari pemerintahan Myanmar sudah sekitar 5 tahun.
Warga Rohingya di Rakhine yang minoritas beragama Muslim ini.
Mendapat perlakuan tidak sesuai dengan hak asasi manusia.
Dikarenakan pada awal konflik tersebut.
Melihat keadaan pengungsi Rohingya saat ini,
Membuat Jokowi selaku presiden merasa prihatin.
Kembali memanasnya konflik Israel dan Palestina.
Selama sepekan terakhir ternyata berlanjut dengan perang narasi.
Di media sosial Indonesia.
Banyak yang mengecam Israel dan mendukung Palestina.
Namun ada pula yang membela Israel sambil menuding kelompok Hamas.
Sebagai pemicu gejolak.
Kekerasan yang terparah selama beberapa tahun terakhir.
Di Israel dan wilayah Palestina di jalur Gaza.
Telah merenggut banyak nyawa.
Konflik terbuka ini pecah.
Setelah rangkaian ketegangan yang memuncak.
Selama satu bulan sebelumnya.
Pertikaian Israel Palestina yang terjadi belakangan.
Menunjukkan bahwa Israel merasa sangat kuat.
Dan bisa melakukan apa saja.
Dengan mengabaikan keputusan lembaga lembaga internasional.
Dari keluarga dunia, kita anggota PBB, kita anggota OKI, kita juga anggota APEC, G20 dan lain sebagainya. Nah, tapi tahun ini apalagi dengan banyak sekali perubahan yang terjadi, salah satunya ada pandemi secara global dan kemudian kalau kita lihat di Amerika

dan apa yang terjadi di india dan kemudian astrazeneca contohnya sempat dihentikan
dan kemudian ada kekhawatiran kita punya target sampai tahun dua ribu akhir tahun dua ribu dua puluh satu ini kan sudah harus ada satu ratus delapan puluh juta orang yang sudah divaksinasi
Sehingga kita kerahkan beberapa perwakilan yang ada di Tiongkok untuk mendekat dan penghitungannya, Mbak Desi, betul-betul penghitungan menit per menit, apalagi pada saat kita harus memberangkatkan dari 9 atau 10 titik di mana warga negara kita tinggal untuk kemudian masuk di satu titik di mana.
Pesawat kita udah menunggu, yaitu di airport. Jadi memang perlu sebuah teamwork yang kuat. Untungnya tim di Kemlu maupun tim.

Tambahkan dan ternyata saya yakin ini akan penting untuk jangka yang panjang, yaitu diplomasi kesehatan. Iya, jadi ada lima ya. Atau mungkin kita sebut kalau jangka pendeknya adalah diplomasi vaksin. Jadi sudah 1,5 tahun ini kita betul-betul diplomasi kita gunakan karena diplomasi alat ya, alat untuk memperjuangkan kepentingan nasional kita dan.
Kepentingan nasional hampir seluruh negara dunia itu adalah sekarang masalah kesehatan, bagaimana kita bersama-sama bisa keluar dari pandemi. Saya tekankan bersama karena kalau satu negara udah bisa lepas, tapi
Negara belum lepas, maka dunia ini nggak akan bisa lepas. Oleh karena itu di dalam diplomasi itu selain kita memperjuangkan kepentingan kita dalam hal ini misalnya vaksin untuk dalam negeri, kita juga memiliki kewajiban untuk terus menyuarakan.
Kesetaraan akses vaksin bagi semua negara. Ketahanan kesehatan akan menjadi penentu apakah kita akan menjadi bangsa yang kuat atau tidak. Dan pandemi COVID-19 ini betul-betul menyadarkan kita.
Kesehatan adalah utama. Approach-nya apa yang khususnya yang digunakan? Karena kalau lihat ini vaksin ini kan semuanya, semua negara kan berlomba-lomba untuk mendapatkan akses dan apa yang terjadi di India dan kemudian.
Kemudian AstraZeneca contohnya sempat dihentikan dan kemudian ada kekhawatiran kita punya target sampai tahun 2000, akhir tahun 2021 ini kan sudah harus ada 180 juta orang yang sudah divaksinasi. Nah, kira-kira cara-cara untuk berdiplomasi di saat semua orang menginginkan hal yang sama, sementara ya ini juga setiap negara punya kepentingan.
karena kita bisa mendapatkan keuntungan dari luar negeri
Sehingga pada saat itu ada beberapa negara yang kemudian bertanya bagaimana kok bisa dapat.
Karena apalagi di negara seperti kita ya, negara yang demokrasi, kita berusaha untuk menjalankan good governance.
Kan harus hati-hati dari segi administrasi.
Kita khawatir kalau kita, dan ini banyak kekhawatiran banyak negara.
Tetapi harus diadminister.
Good governance-nya harus betul-betul jalan.
Karena kita khawatir nanti pada saat semua orang lupa.
Situasi emergensi yang kita hadapi di tahun 2020.
Kemudian kita dituntut katakanlah administrasinya seperti administrasi.
Indonesia ya. Iya, yang.
Politik ini penting untuk dipikirkan.
Jadi itu semuanya kita berusaha untuk pagari.
Jadi sekali lagi kecepatan penting.
Dan.
Membangun keputusan yang diambil cepat.
Cepat itu cepat bergerak.
Tapi kan setelah bergerak itu kemudian ada beberapa perjanjian.
Negosiasi yang harus kita lakukan.
Itu juga keputusannya harus cepat.
Dan yang tidak kalah pentingnya adalah untungnya, ini untungnya.
Di dalam pelaksanaan politik luar negeri Indonesia kan bisa dikatakan bahwa kita tidak memiliki musuh.
Sehingga kita bergerak.
Itu di situasi emergency itu lebih mudah.
Kita bergerak ke kanan, bergerak ke kiri, ke tengah, naik, turun.
Itu karena kita tidak memiliki musuh.
Kita dari dulu bagian dari non-aligned movement.
Ya, jadi ini berusaha kita kapitalisasi di dalam situasi seperti ini yang alhamdulillah mendukung.
Diplomasi kesehatan ini kira-kira masih akan berapa lama strateginya untuk diimplementasikan, Bu Retno?
Saya melihatnya begini.
Satu, kalau kita bicara mengenai diplomasi kesehatan, jangka pendeknya tadi vaksin.
Vaksin itu pun sebenarnya kita bagi dua.
Satu, kalau jangka pendek seperti tadi yang dikatakan.
Karena situasi, maka kita harus mengambil dari luar.
Tetapi kan kita mengembangkan vaksin kita.
Vaksin kita inilah yang mudah-mudahan berhasil.
Yang akhirnya akan mensupport, akan membackup Indonesia untuk jangka panjangnya.
Kalau kita bicara mengenai masalah vaksin.
Tetapi diplomasi kesehatan, saya kira untuk jangka menengah dan panjang masih kita perlukan.
Ketahanan kesehatan akan menjadi penentu.
Apakah kita akan menjadi bangsa yang kuat atau tidak?
Dan pandemi COVID-19 ini betul-betul menyadarkan kita bahwa kesehatan adalah utama.
Oleh karena itu, kita memiliki tugas berat untuk membangun ketahanan kesehatan.
Bicara tentunya dari ketahanan kesehatan nasional.
Kemudian bergerak kawasan dan dunia.
Kalau kita bicara mengenai ketahanan kesehatan.
Mulai dari katakanlah kemandirian kita di bidang pharmaceutical.
Obat-obatan, bahan baku obat.
Kita di mana? Kita harus jujur terhadap diri kita.
Bahwa pada saat kita bicara mengenai industri farmasi, ketergantungan kita masih tinggi.
Kita harus mulai, kalau Presiden bilang gunakan momentum pandemi ini untuk apa sih namanya, untuk memperkuat komitmen kita melakukan lompatan.
Kemandirian di awal-awal itu pasti berdarah-darah.
Dan pasti lebih mahal.
Kalau enak ya kita import aja.
Tetapi pertanyaannya, ongkos politiknya besar.
Kalau kita selalu tergantung, oleh karena itu.
Mau tidak mau kita harus membangun kemandirian di bidang industri farmaseutical.
Tidak ada negara yang maju dengan zero research and development.
Banyak kunci ya.
Karena di sini ada teknologi, inovasi, kreativitas.
Dan semua orang juga tahu.
Tetapi kan jangka panjang.
Jadi memang kita harus berani untuk menginvestasikan.
Saya tidak bicara mengenai spending.
Tapi saya memilih kata invest.
Dan saya kira untuk kesehatan itu kita akan invest di bidang yang memang penting dan diperlukan.
Belum lagi membangun sebuah early warning system yang bagus dan sebagainya.
Jadi saya kira untuk jangka panjang masih, Mbak Desi.
Ini menarik sekali.
Karena bukan sesuatu yang selama ini bagian dari strategi dari kebijakan luar negeri.
Presiden menyampaikan sudah waktunya kita angkat ke tingkat yang lebih tinggi lagi.
Yaitu pada tingkat leaders, pemimpin.
Oleh karena itu Presiden kemudian berkomunikasi dengan para pemimpin ASEAN.
Tentunya termasuk Sultan Brunei sebagai ketua.
Mengusulkan dilakukannya ASEAN Leaders Meeting.
Jadi setingkat KTT lah.
Indonesia sebagai negara yang ingin perdamaian dan peran Indonesia dalam sejarahnya itu sudah.
Untuk menciptakan perdamaian khususnya di wilayah kita.
Wilayah negara-negara ASEAN.
Kita lihat ada hotspot khususnya di Myanmar.
Myanmar sebagai salah satu negara yang masih paling baru ya.
Menjadi anggota ASEAN.
Dan terakhir ini adalah pada tanggal 1 Februari terjadi kudeta oleh junta militer.
Di mana pemimpinnya Aung San Suu Kyi disingkirkan.
Dan terjadi clash.
Ada semacam konfrontasi.
Antara pemerintah yang berkuasa dan masyarakat sipil. Ini kita sebagai negara demokrasi yang kita sangat membanggakan demokrasi kita.
Tapi merupakan bagian ASEAN. Peran kita, Bu Retno ini, bagaimana supaya kita menjadi bisa mempengaruhi ya, menciptakan perdamaian dan juga memastikan bahwa negara-negara ASEAN juga ikutlah pada jalur yang benar.
Jadi kalau kita bicara Southeast Asia, Asia Tenggara, semua orang.
Bahwa 50 tahun lebih bisa dikatakan tidak terdapat, tidak terjadi konflik yang besar di Asia Tenggara.
Dan semua orang mengakui bahwa peran ASEAN sangat penting. That's one thing.
Tapi sekali lagi, tantangan yang dihadapi ASEAN tidak semakin kecil, tidak semakin, tapi semakin besar.
Dan respon yang harus dimainkan oleh ASEAN.
Harus lebih cepat. Harus lebih cepat tanpa meninggalkan kita memiliki istilah ASEAN Way.
Kita survive memang karena cara seperti itu, tetapi kita juga harus mengadjust. Hidup ini kan a matter of adjustment, karena kan tidak statis. Nah.
Mulai dari masalah Rohingya, kalau kita bicara Indonesia di kawasan atau Indonesia di Asia Tenggara.
Yang kita inginkan adalah.
Ya, Indonesia adalah negara yang paling besar di antara negara-negara ASEAN lain.
Kemudian secara natural lah ya, secara alami berarti kita memikul tanggung jawab yang lebih besar.
Kita berkomitmen untuk menjalankan tanggung jawab tersebut.
Yang ketiga, dengan tanggung jawab tersebut kita ingin memastikan bahwa Asia Tenggara itu menjadi kawasan yang terus stabil dan damai.
Kalau di RT kita terjadi perang, maka rumah tangga kita pasti akan terganggu.
Jadi sebenarnya pada saat kita berkontribusi untuk perdamaian dan stabilitas itu bukan spending sebenarnya.
Itu adalah investasi untuk kita sendiri.
Nah, pada saat isu Rohingya muncul.
Sekali lagi, banyak orang hanya melihat isu Rohingya dari sisi agama.
That's true bahwa orang-orang Rohingya kebetulan beragama Islam.
Tetapi kita harus melihatnya dari kacamata yang lebih luas.
Ini adalah masalah kemanusiaan.
Apa pun alasannya, siapa pun agamanya, perlakuan seperti ini tidak boleh.
Apa yang menjadi hambatan yang istilahnya, apakah karena mungkin shuttle diplomacy ini?

Sebenarnya shuttle diplomacy itu menghasilkan sesuatu yang konkret.

Bisa menyatukan pandangan ASEAN untuk mensikapi.
Karena 10 negara, kalau Myanmar dalam hal ini karena yang sedang menjadi isunya Myanmar berarti 9.
Bagaimana menyamakan pandangan sembilan negara ini terhadap satu isu itu.
Itu nggak gampang.
Karena misalnya ada beberapa negara yang menyatakan, well, itu adalah urusan dalam.

sehingga kita bisa menghubungi negara lain

Way itu tidak terlalu.
Jadi kan harus bicara, sekali lagi kita bicara sebagai satu keluarga.
Nah, akhirnya shuttle diplomacy itu menghasilkan satu kesatuan sikap.
Oke, mari kita berkumpul, mari kita membahas.
Itu buat ASEAN sebenarnya udah langkah yang luar biasa.
Nah, di situ call kita udah masuk.
Tetapi kemudian coal kita kok ininya gelindingannya enggak gitu kelihatan.
Oleh karena itu Presiden menyampaikan.
Sudah waktunya kita angkat ke tingkat yang lebih tinggi lagi.
Yaitu pada tingkat leaders, pemimpin.
Oleh karena itu Presiden kemudian berkomunikasi dengan para pemimpin ASEAN.
Tentunya termasuk Sultan Brunei sebagai ketua.
Mengusulkan dilakukannya ASEAN Leaders Meeting.
Jadi tingkat KTT lah ya, KTT.
Ini juga tantangan yang luar biasa, bisa dibayangkan.
Satu, KTT, leaders.
Sekali lagi, semua leaders sepakat bahwa ini isu harus kita bahas.
Yang kedua, mengumpulkan in person.
Di tengah banyak negara yang masih lockdown, itu juga nggak gampang.
Masih bicara virtual.
Virtual is okay, tetapi tidak untuk membahas isu yang sekompleks dan sensitif Myanmar ini.
Jadi pada saat pertemuan di Jakarta.
Sekembalinya banyak sekali, sebagian besar harus karantina 14 hari.
Tetapi bahwa semuanya sepakat untuk duduk.
Itu merupakan sudah satu plus point untuk ASEAN.
Jadi dari titik 1 Februari sampai 24 April.
Indonesia berusaha untuk mendorong akhirnya ALM dan akhirnya ada five point of consensus.
Nah, tantangannya sekarang.
Bagaimana five point of consensus ini dapat diimplementasikan.
Dan tentunya chair yang harus mengawal implementasi dari five point of consensus.
Five point of consensus itu satu, penghentian penggunaan kekerasan.
Sini kita masih melihat terjadi eskalasi.
Yang kedua adalah penunjukan spesial, yang kedua adalah dialog, dialog inklusif.
Jadi semua stakeholders harus diajak bicara.
Yang ketiga adalah penunjukan special envoy.
Yang keempat adalah humanitarian assistance.
Dan yang kelima adalah special envoy harus diberikan akses komunikasi dengan semua stakeholders.
Karena kan tidak mungkin special envoy ini dapat menjalankan peran untuk memediasi dalam proses perdamaian.
Kalau dia tidak mendapatkan akses untuk berkomunikasi.
Jadi lima itu pointsnya.
Nah, sekarang dari titik 24 April sampai sekarang sudah hampir 2 bulan.
Kembali kita bertanya, kita ada di mana ini?
Kita harus terus terang.
Apakah ini bola bergulir atau tidak?
Kalau tidak, kenapa?
Dan bagaimana cara kita menyelesaikan.
Maka waktu kita ketemu sebenarnya dalam konteks ASEAN RRT, pertemuan para menteri luar negeri.
Indonesia lah yang kembali meminta.
Ada pertemuan para menteri luar negeri yang akhirnya diselenggarakan secara informal untuk membahas.
Kebetulan Chair dan Sekjen ASEAN baru kembali dari Myanmar dan kita minta di briefing.
Hasilnya seperti apa?
Dan setelah itu tanggal 13 Juni yang lalu saya kembali menulis surat kepada chair dan negara anggota ASEAN.
Saya berusaha untuk men-sum up apa yang harus dilakukan oleh ASEAN.
Misalnya mengenai masalah penunjukan special envoy.

Melihat kompleksitas masalah dan untuk saling melengkapi, maka kita sudah ada kesepakatan.

Seharusnya sebuah tim yang bisa saling melengkapi.
Kemudian saya juga sampaikan, tim ini harus memiliki policy guidance dari para Menlu.
Karena ada beberapa negara yang mengatakan ya sudah, special envoy biar saja mendefinisikan pekerjaannya bersama dengan Myanmar, kan tidak bisa.
Harus ada policy guidance dari kita.
Dan hal-hal lain sudah.
Sudah saya letakkan semua di surat di tanggal 13 Juni.
Tapi dengan militer junta sendiri, apakah mereka terbuka terhadap hal ini?
Kedengarannya kan semua lamban ya dan agak birokratis.
Sementara kalau saya lihat mungkin perlu di escalate upwards lagi ke PBB.
Karena kalau kita lihat sponsornya Myanmar kan dalam hal ini kan China selalu memberikan dukungan dan lain sebagainya.
Bagaimana supaya mempercepat ini?
Karena sampai sekarang ini konfliknya masih terus berlangsung.
Yang saya selalu sampaikan begini, oke, kalau misalnya tanya mengenai komitmen Indonesia, it's very obvious.
Sudah jelas komitmen kita akan ke mana.
Tetapi saya sampaikan bahwa untuk dapat membantu Myanmar keluar dari krisis ini.
Maka kita memerlukan sebuah collective commitment.
maka kita memerlukan sebuah collective commitment
Komitmen yang kolektif.
Tentunya dari Tatmadaw.
Semua tidak akan bisa terjadi kalau tidak ada komitmen dari Tatmadaw.
Karena sekali lagi ini adalah negara berdaulat.
Tidak bisa serta-merta negara lain untuk masuk.
Tanpa komitmen Tatmadaw tidak akan mungkin.
Kita semuanya harus sepakat.
Karena kalau ASEAN collective commitment ini tidak bisa dipertebal.
Saya khawatir sentralitas ASEAN akan tergerus.
Supaya kita, oh iya, ada sesuatu at risk, yaitu centrality of ASEAN.
Yang ketiga, dan ini yang saya bahas dengan negara-negara sekitar kita adalah.
Kita harus memiliki collective commitment juga dari negara sekitar Myanmar.
Terutama India, Tiongkok.
Dan saya perlebar dalam artian saya bicara dengan Jepang.
Karena bantuan Jepang juga banyak.
Kita juga bicara dengan Rusia, kita bicara dengan Amerika.
Kita bicara dengan Sekjen PBB, dengan utusan khusus Sekjen PBB.
Supaya ASEAN ada di depan.
Tapi untuk menjadi kita di depan, then again.
Kita harus punya collective commitment yang sama.
Jadi tugasnya ya itu, kita sekarang.
Seberapa besar Bu Retno merasakan?
Leverage kita atau pengaruh kita?
Tapi isu ini kan bukan isu yang mudah.
Ini isu sangat kompleks sekali.
Jadi misalnya Tatmadaw mengatakan.
Oke, kita implementasikan 5 butir konsensus.
Tetapi kita coba untuk sinergikan dengan roadmap.
Pertanyaan kita betul nggak? Bisa nggak?
Karena kan yang kita berusaha wujudkan adalah sebuah.
Satu, proses perdamaian, ya kan, melalui dialog inklusif.
Yang mengarah pada pengembalian demokrasi di Myanmar.
Nah, pertanyaannya adalah tentunya.
Apakah roadmap yang dipersiapkan sekarang ini merupakan refleksi?
Mewakili kepentingan all stakeholders.
Jadi harus yang pertama adalah oke, dialog dulu deh, kita jembatan.
Jadi kita berusaha untuk betul-betul jeli dan memang perlu kesabaran.
Iya, dan harus ada keinginan juga dari pihak-pihak di Myanmar sendiri.
Untuk duduk dan berdialog kalau mereka selama ini ya masih mau berkonfrontasi.
Tidak mau menyelesaikannya.
Ya, dan dukungan negara sekitar itu penting sekali.
Indonesia ini bagaimana dan apakah dengan adanya pergantian kekuasaan di Israel?
Perdana Menteri Benjamin Netanyahu sekarang sudah disingkirkan.
Kira-kira ke depan bagaimana? Semakin gampang atau semakin sulit untuk menciptakan?
Bukan saja perdamaian, tapi impian untuk statehood dan.
Inilah eksistensi dari negara Palestina itu sendiri, Bu Retno melihatnya?
Pertanyaannya gampang tapi susah dijawab.
Saya lihat ya salah satu yang memang selalu sampai saat ini menjadi hotspot itu adalah Palestina dan Israel.
Sampai sekarang kan Indonesia juga masih terus ya memperjuangkan statehood.
Eksistensi dari Palestina ini. Dan terakhir-akhir ini kita lihat kan banyak sekali dari segi kemanusiaan.
Tapi juga dari segi macam macam itu ada agresi yang dilakukan oleh Israel.
Nah, Indonesia ini bagaimana dan apakah dengan adanya pergantian
Kekuasaan di Israel, Perdana Menteri Benjamin Netanyahu sekarang sudah disingkirkan.
Kira-kira ke depan bagaimana? Semakin gampang atau semakin sulit untuk menciptakan
Bukan saja perdamaian, tapi impian untuk statehood dan inilah.
Eksistensi dari negara Palestina itu sendiri, Bu Retno melihatnya?
Pertanyaannya gampang tapi susah dijawab.
Dalam artian begini, saya ingin menjelaskan awal tahun 2020.
Saya ingat negara pertama yang saya kunjungi di tahun ini adalah Jordania dan Qatar.
Kenapa Jordania? Di situ saya ketemu dengan Menteri Luar Negeri Jordan dan Menteri Luar Negeri Palestina.
Ini adalah sebuah signal.
Komitmen Indonesia untuk terus berkontribusi pada isu Palestina.
Di situlah saya melihat dan kita sepakat pada saat kita ketemu secara terpisah.
Kita sepakat ada sebuah momentum atau harapan baru bagi masa depan Palestina.
Karena apa? Satu, terjadi pergantian administrasi di Amerika Serikat.
Dari Trump yang sangat pro. Kita tahu sulitnya. Ya, membuat Yerusalem menjadi ini ya, ibu.
Tantangan-tantangan yang kita hadapi.
4 tahun yang lalu kita tahu persis.
Kemudian dengan pergantian ini paling tidak kita mendengar atau mendapatkan informasi.
Mengenai komitmen two state solution dari administrasi Biden.
Itu merupakan, dan Amerika ingin meng-engage kembali Palestina.
Selama 4 tahun ke belakang sudah tidak ada engagement antara Palestina dengan administrasi Amerika Serikat.
Jadi ada titik cerah.
Yang kedua titik cerah.
Lagi adalah pada saat saya tiba sehari sebelumnya ada pertemuan Liga Arab.
Saya memang sengaja menghitung Liga Arab ketemu, terus kemudian Menlu Jordan kembali, kita ketemu.
Untuk mendengar bagaimana kuatnya dukungan Liga Arab terhadap isu Palestina.
Setelah beberapa negara Arab di tahun lalu melakukan normalisasi Israel. dengan Israel.
Nah, ternyata di situ saya melihat terkait dengan dukungan terhadap perjuangan Palestina.
Isu kedua, tik dua.
Kemudian yang ketiga, di hari sebelumnya juga dilakukan national apa sih namanya konsolidasi nasional.
Di antara Fatah dan Hamas yang terjadi di Kairo.
Dan saya minta informasi what is going on there.
Ternyata ada sebuah komitmen, terutama pada saat itu adalah dalam konteks persiapan pemilu.
Yang pada akhirnya ditunda.
Ada sebuah keinginan Hamas dan Fatah untuk bersatu demi Palestina.
Jadi ada tiga hal yang bagus yang kita kemudian bilang, oke, this good, this is our good things.
Mari kita gunakan ini untuk dikapitalisasi, digelindingkan lagi isunya.
Belum sempat gelinding ada kejadian kemarin.
Penggunaan kekerasan yang eksesif.
Yang memakan korban ratusan jiwa, kerusakan.
Dan juga menimbulkan kritik terhadap Israel dari seluruh dunia.
Nah, di situ kembali diplomasi kita bekerja.
Bekerja dalam artian wait, wait, wait, wait, wait.
Ini kalau diteruskan maka sekali lagi situasi kemanusiaannya akan semakin memprihatinkan.
Oleh karena itu.
Saya sampai terbang ke New York di tengah pandemi ini karena kita sudah sepakat.
Jadi kita menggalang dukungan ya, menggalang dukungan.
Kita bermain di OKI, kita bermain di GNB, kita bermain di beberapa forum termasuk dalam konteks UN.
Kita melihat Dewan Keamanan PBB tidak bisa memutuskan sesuatu.
Karena Amerika Serikat lah.
Oleh karena itu maka kita.
Bermain di sidang umum.
Sidang umum kita sampaikan kita perlu ada dukungan dari sidang umum terhadap situasi yang sedang terjadi di Palestina.
Oleh karena itu ada pertemuan yang sebenarnya bukan, judulnya bukan pertemuan khusus.
Tapi pertemuan itu memang khusus membahas isu Palestina.
Jadi kalau di dunia diplomasi itu kan kadang-kadang nggak mau disebut ini, tapi juga tetap membahas ini juga.
Nah, ada beberapa menteri luar negeri yang hadir in person di tengah pandemi.
Dan itu adalah sidang umum PBB pertama yang dilakukan secara in person yang melibatkan para menteri luar negeri dari capital.
Selama ini kan, selama pandemi ini masih banyak yang dilakukan secara virtual.
Itu menunjukkan perhatian dunia.
Keprihatinan dunia terhadap situasi di Palestina.
Dan dengan tentunya bantuan Mesir, Yordania, dan sebagainya, pada akhirnya untuk mempersingkat cerita terjadi gencatan senjata.
Nah, the question now is satu, apakah gencatan senjata ini bisa sustainable, berkelanjutan?
Kita harus memiliki komitmen semua bahwa gencatan senjata ini bisa berkelanjutan.
Yang kedua, yang itu yang kita ingatkan.
Di tengah situasi seperti ini, pada saat kita bicara mengenai gencatan senjata dan sebagainya.
Jangan pernah lupa core issue.
Dan jangan berpaling ke isu yang lain.
Core issue adalah pendudukan Israel atas Palestina.
Jadi kita harus ingat selama core issue itu belum diselesaikan melalui negosiasi.
Maka selamanya masalah itu akan muncul kembali, muncul kembali, dan muncul kembali.
Dan ini core issue pendudukan ini perlu juga saya sampaikan karena begini.
Lagi-lagi, beberapa pihak berusaha melihat ini sebagai isu agama.
Kalau kita ambil isu ini sebagai isu agama, yang saya khawatirkan itu bisa justru berdampak pada kita sendiri.
Terjadi pembelahan yang tidak perlu.
Pembelahan yang tidak perlu.
Jadi while kita membantu orang lain, jangan sampai terus malah kemudian di kitanya sendiri pecah belah.
Karena persepsi yang salah bahwa ini adalah isu agama.
Ini adalah isu kemanusiaan, ini adalah isu keadilan.
Dan kedaulatan bagi Palestina.
Nah, pertanyaannya tadi adalah dengan pemerintahan baru di Israel.
Apakah masa depan Palestina akan semakin baik atau enggak?
Karena satu, kalau kita lihat Perdana Menterinya, terus terang dia adalah kanan sekali.
Tetapi kalau kita lihat koalisinya, banyak sekali partai-partai termasuk partai Arab dan partai tengah.
Kita belum tahu nanti waktu yang akan membuktikan apakah koalisi ini akan dapat memainkan perannya.
Sehingga mengencourage atau bisa berkontribusi terhadap kelanjutan dari negosiasi antara Palestina dan Israel.
Jadi involvement Indonesia kalau secara konkret, secara fisiknya itu seperti apa?
Karena ini merupakan ya isu kedaulatan, isu statehood dan bukan isu ideologi maupun agama.
Jadi apa yang kita bisa lakukan on the ground bagi masyarakat?
Satu, kita bicara dukungan politik.
Kalau dukungan politik konsisten dan all the way. Kita konsisten.
Dan di tengah situasi yang sangat naik turun, naik turun, nggak banyak ditemukan negara yang konsisten.
Dalam hal prinsip, dalam hal ini terkait Palestina.
Termasuk negara negara Arab sendiri kan mereka tidak konsisten.
Kemudian yang non politik, bantuan.
Baik untuk pengungsi melalui PBB.
Kita berkontribusi dalam bentuk uang.
Capacity building kita langsung kepada rakyat Palestina dan lain-lainnya banyak.
Dukungan yang lain yang kita berikan, kita gunakan networking kita.
Pengaruh kita untuk mendekati negara-negara yang memiliki pengaruh langsung kepada pihak-pihak yang bertikai.
Jadi kalau kita bicara langsung kepada Fatah dan sebagainya dan sebagainya.
Mesir memerankan perannya sendiri.
Amerika juga kita ajak bicara karena pengaruh Amerika terhadap Israel.
Jadi kita juga melalui lingkar koneksi yang memiliki pengaruh.
Jadi saya kira kalau bicara Palestina sudah banyak yang kita sudah lakukan.
Masih banyak PR-nya, tetapi komitmen kita.
Besar sekali. Dan ini merupakan perjalanan yang panjang karena masalahnya juga sangat panjang.
Politik luar negeri, komitmen Indonesia jelas.
Kita ingin berkontribusi kepada perdamaian.
Kita lihat di sini di belakang Israel.
Juga ada dukungan dari negara-negara adidaya seperti Amerika Serikat.
Kalau kita buka lagi lensa diplomasi kita melihat dunia pada abad ke-21 ini seperti apa.
Kalau dulu mungkin ada yang namanya di kekuatan East and West ya, antara.
Kita kan bagian yang non aligned movement, kita yang di tengah-tengah.
Tapi kalau sekarang dengan globalisasi ini dan semakin banyak, saya lihat ada dua kekuatan yang muncul.
China ini menjadi satu player bukan saja secara kekuatan, tapi secara teknologi.
Secara ekonomi bahkan saya rasa sangat menyaingi Amerika Serikat.
Dan Amerika Serikat justru memperlihatkan dirinya apalagi di.
Bawah Presiden Donald Trump itu negara yang mungkin besar tapi pemikirannya sempit ya.
Dengan adanya Biden, saya lihat itu justru tensi antara Amerika Serikat dan China tidak Tidak mereda. mereda.
Tapi kita-kita ini di sini, di mana kita kan berteman dengan semuanya.
Policy kita kan friends, zero enemy, a thousand friends itu kan masih berlaku.
dan kita ingin menjaga
Dan kita ingin menciptakan perdamaian.
Bagaimana Bu Retna melihat apalagi kekuatan militer khususnya dengan isu-isu yang masih sampai sekarang belum terselesaikan.
Misalnya battleship dari Amerika, Inggris masuk ke wilayah China dan lain sebagainya.
Mengkhawatirkan atau tidak?
Melihat kedua teman yang besar ini?
Tidak bersahabat yang kita seperti yang kita harapkan.
Saya kira harus diakui atau kita melihat bahwa rivalitas kekuatan besar di dalam kehidupan politik dunia tampaknya walaupun casingnya berbeda.
Blanketnya berbeda, bajunya berbeda.
Dulu disebut Cold War.
Sekarang mau disebut apa.
Jadi ini sebuah keniscayaan.
Nah, tetapi dari waktu ke waktu kita melihat ke sini.
Kita yang membuat kita khawatir adalah semakin meruncing.
Isu apa pun yang dibahas pada akhirnya mengarah kepada rivalitas pembelahan tersebut.
Bahkan pembelahan itu juga terjadi pada saat katakanlah kita membahas isu yang terkait dengan emergensi kemanusiaan.
Untuk isu kemanusiaan pun pembelahan itu terjadi.
Nah, ini yang justru kita khawatirkan.
Karena energi kita akan habis dan kita tidak bisa menyelesaikan masalah.
Misalnya seperti kasus Palestina.
Semuanya nggak selesai karena pembelahan itu.
Termasuk juga climate issues ya.
Perubahan iklim karena ada rivalitas antara kedua negara.
Issues, mereka mengatakan mereka bisa bekerja sama.
Tetapi kemudian kita akan lihat.
Kalimat bisa bekerja sama itu turunannya akan seperti apa?
Karena kalau kita lihat mereka adalah kontributor-kontributor besar terhadap emisi kan.
Harusnya mereka memberikan contoh untuk apa namanya berkontribusi.
Untuk penurunan emisi.
Di mana Indonesia?
2 hari yang lalu saya mengajar calon diplomat baru.
Pertanyaan orang selalu mengatakan, apakah dalam situasi dunia saat ini.
Dan ke depan politik luar negeri Indonesia yang bebas aktif masih relevan.
Dan menjadi semakin relevan.
Bebas berarti kita manuvernya bebas.
Aktif dalam konteks kontribusi.
Yang penting bagi kita, yang akan menjadi kunci bagi kita adalah.
Bagaimana Indonesia dapat mendefinisikan kepentingan nasional kita.
Once kita dapat mendefinisikan kepentingan nasional kita.
Secara firm dan komprehensif.
Itulah kiblat kita untuk bermanuver.
Jadi jangan sampai kita melihat kepentingan nasional itu dari sempit dan jangka pendek.
Karena kalau sempit jangka pendek saya khawatir.
Dengan persaingan ini tanpa sadar kemudian kita belok.
Oleh karena itu kepentingan nasional kita.
Menjadi penting untuk dipahami secara komprehensif.
Dan konsistensi terhadap prinsip.
Tadi menyebut mengenai masalah Laut Cina Selatan.
Kita selalu bicara mengenai hukum internasional.
Termasuk tentunya UNCLOS.
Apa pun yang terjadi, kita balikin lagi kepada UNCLOS.
Oleh karena itu dalam konteks Laut Cina Selatan.
Di dalam pertemuan ASEAN RRT.
Para menteri luar negeri kita sampaikan.
Kita kan sekarang sedang menegosiasikan code of conduct.
Ini lamban sekali.
Pandemi tambah lamban lagi.
Kita perlu percepatan negosiasi.
Untuk menghasilkan sebuah hasil yang substantif dan efektif.
Oleh karena itu kita sudah menawarkan diri.
Karena kita menilai.
Semakin lama kita tidak bisa menghasilkan code of conduct.
Terjadinya sesuatu di Laut Cina Selatan akan semakin besar.
Jadi sekali lagi, all and all.
Kalau kita bicara politik luar negeri.
Komitmen Indonesia jelas.
Kita ingin berkontribusi kepada perdamaian.
Dan dalam rivalitas itu kita juga harus tahu.
Bagaimana menavigasi antara.
Karena kita tidak ingin karam justru.
Kita tidak ingin karan.
Kita ingin tidak hanya floating sebenarnya.
Dari adanya rivalitas tersebut.
Dan untuk bisa survive di tengah cepitan.
Dan ini terasa sekali, Mbak Desi.
Pada saat kita duduk di Dewan Keamanan PBB.
Gencetannya itu luar biasa.
Dan kita mengatakan pada saat kita harus mengatakan tidak.
Saya katakan tidak.
Saya jelaskan karena prinsip.
Prinsip kita begini, begini, begini.
Dan saya kira kan tidak ada.
Mereka berusaha menawar prinsip.
Dan kepentingan nasional.
Jangan kepentingan nasional ditawar.
Once ditawar, kita bisa karam. Iya. Nah, ini.
Karena sebenarnya kan kunci diplomasi itu memang adalah komunikasi.
Kita harus memastikan bahwa kita didengarkan.
Tapi kita tidak juga membuat istilahnya konflik tambah runyam.
Dan kita juga bisa meyakinkan orang untuk mengikuti apa yang kita inginkan.
Kuncinya supaya Indonesia terus berhasil.
Bu Retno merasa.
Indonesia itu didengarkan.
Indonesia sebagai negara yang sangat besar.
Yang masih kita bersyukur masih berdemokrasi.
Karena kita lihat banyak sekali negara-negara justru sekarang semakin authoritarian.
Bahkan negara negara yang dulunya demokratis.
Seberapa besar Indonesia itu masih didengarkan?
Dan sosok seorang Presiden Jokowi itu masih dianggap.
Tetapi kan semuanya tidak bisa take it for granted.
Bahwa selamanya kita akan didengarkan.
Dan saya ingin mengingatkan bahwa politik luar negeri itu perpanjangan.
Dari dalam negeri.
Leverage kita akan naik.
Pada saat situasi kita bagus.
Misalnya mengenai demokrasi.
Bagaimana kita, demokrasi kita baik.
Kita apa namanya, negara terbesar ketiga di bidang demokrasi.
Oleh karena itu kita bisa bicara mengenai demokrasi.
Kita kan tidak mungkin bicara demokrasi katakanlah.
Kalau di dalam negeri kemudian terjadi misalnya.
Satu peristiwa yang kemudian terjadi riset misalnya.
Kita bicara, kenapa kita bicara mengenai interfaith dialogue, kita didengar.
Kita bicara mengenai masalah.
Toleransi kita didengar.
Karena kita masih dipotret sebagai negara dengan toleransi yang tinggi.
Situasi akan berbeda.
Leverage kita di bidang toleransi akan turun.
Kalau di dalam negerinya juga turun.
Jadi yang ingin saya sampaikan adalah.
Leverage kita di luar negeri.
Sebagian besar ditentukan oleh bagaimana kita bernegara di dalam negeri.
Karena kalau kita naik, ekonomi kita kuat.
Kesatuan kita kuat.
Demokrasi kita kuat.
Toleransi kita kuat.
Maka pelaku-pelaku politik luar negeri, diplomasi itu akan mantap sekali.
Iya gitu. Jadi tapi we will do our best.
Mandat di konstitusi jelas bahwa kita harus berkontribusi pada perdamaian dunia.
Dan kita juga harus menjaga kredibilitas kita.
Sebagai negara yang betul betul demokratis.
Kita harus mengimplementasikan demokrasi yang baik.
Kalau kita memang ingin menjadi contoh sebagai negara yang toleran.
Kita juga harus menjadi negara yang mencerminkan itu.
Kita sudah lihat bagaimana Amerika Serikat rusak image-nya.
Atau kredibilitasnya ketika di bawah Presiden Donald Trump ya.
Jadi ini sangat penting ya kita pelihara.
Dan Indonesia memang harusnya.
Memimpin dalam hal itu.
Karena masih banyak kita bisa memberikan contoh yang baik terhadap dunia yang lain.
Untuk menyelesaikan masalah-masalah, khususnya menciptakan perdamaian.
Bu Retno, sebenarnya masih banyak sekali yang kita ingin tanyakan.
Karena di sini sudah mencapai.
Maaf ceritanya panjang banget.
Ada masalah perdamaian tadi sudah ada contohnya.
Diplomasi vaksin, perlindungan warga negara.
Dan juga masalah kedaulatan.
Mungkin masih ada satu yang belum kita selesaikan.
Untuk membuat episode khusus mengenai ini yang paling penting di Indonesia ini.
Kalau kita ingin kebijakan luar negerinya bukan saja friends, zero enemies, a thousand friends.
Tapi juga harus friends with benefits ya.
Ada ahlinya kalau ekonomi.
So next session dengan Pak.
Terima kasih sekali lagi, Bu Retno.
Semoga sehat selalu.
Dan kita juga.
Harapkan Indonesia terus jaya ya dalam diplomasinya khusus di luar negeri.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sekali lagi saya ingatkan ya.
Kita masih masa pandemi.
Jangan lupa selalu menggunakan masker.
Rajin mencuci tangan.
Apalagi dengan ada varian baru.
Dan tingkat COVID yang semakin meningkat.
Harus waspada.
Sekali lagi terima kasih.